Reza, plus mau dan kebutuhannya yang nambah terus. Halo. Suka nonton plus workout. Plus, habis itu suka lapar. Nilai plusnya, dia masak sendiri. Plus masaknya buat sekeluarga. Plus, hobi belanja sana-sini. Dari bahan makanan, plus bahan obrolan. Bahan tontonan, bahan kerjaan,

Dalam berbagai hal. Sebagai salah satu sarana pendukung, internet adalah salah satu fondasi baik untuk berbisnis, bersosial media, ataupun bertelekomunikasi. Nah, Telkomsel melalui Halo Plus hadir untuk memberikan kemudahan bagi masyarakat dalam mengakses internet secara
sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau tadi yang kita lihat begitu ya Pak ya, Halo Plus ini adalah terobosan baru dari Telkomsel untuk mereka yang memiliki kebutuhan lebih gitu dan akan memberikan plus-plus lebih juga untuk masyarakat.
Mungkin kalau Halo masyarakat sudah banyak tahu, tapi kalau Halo Plus sebenarnya ini apa, Pak?
Mbak Diana, jadi Halo Plus ini adalah jawaban Telkomsel atas kebutuhan dari pelanggan yang selalu berkembang.
Paket Halo Plus adalah paket Telkomsel Halo yang terbaru yang memberikan kuota internet sampai dengan 150 giga.
Kemudian kuota telepon dan SMS ke seluruh operator di Indonesia, dan juga kuota roaming yang dapat digunakan di luar negeri.
Paket Halo Plus ini secara otomatis akan diperpanjang sesuai dengan periode billing pelanggan Telkomsel Halo.
Oke, jadi Halo Plus ini adalah prabayar atau pasca bayar?
Nah, mungkin selama ini masyarakat juga bingung nih, Pak.
Ada Halo, ada Halo Plus. Mungkin bisa dijelaskan juga apa ya yang membedakan antara Halo dan juga Halo Plus ini, Pak? Nah.
Yang membedakan antara Halo Plus dengan Halo paket Halo yang sebelumnya adalah pada konten digital lifestyle ya. Bila sebelum
Pada paket sebelumnya umumnya yang kami berikan pada pelanggan adalah di connectivity, kuota data, kuota SMS, kuota telepon.
Maka di Halo Plus ini kita juga memberikan.
Tambahan konten digital lifestyle tanpa biaya tambahan kepada pelanggan.
Jadi selama ini kalau kita membeli paket internet itu kan biasanya akan terklasifikasi ini adalah paket untuk internet kuotanya sekian.
Kemudian untuk paket lifestyle atau hiburan itu jumlahnya sekian.
Tapi kalau di Halo Plus ini semuanya sudah jadi satu begitu Pak?
Betul. Jadi Mbak Diana, untuk di Halo Plus ini pelanggan sudah mendapatkan langganan digital.
Subscription tanpa harus membayar tambahan lagi.
Dan pelanggan hanya cukup mengaktifkan.
Oke, Pak, anak-anak sekarang ini mayoritas milenial gitu ya Pak, Gen Z.
Kebutuhan untuk akses internet itu besar sekali ya Pak ya.
Selain untuk tadi berbisnis, kemudian lifestyle, telekomunikasi, buat nonton aja itu sekarang udah jadi kebutuhan.
Kira-kira apakah ini bisa jadi privilege gitu yang diberikan oleh Halo Plus?
Tentu saja, Mbak Diana.
Jadi pelanggan Halo Plus.
Untuk video akan mendapatkan subscription Disney Plus Hotstar, kemudian Amazon Prime, dan juga layanan video Platinum.
Jadi semuanya ini bisa dinikmati langsung oleh pelanggan Halo Plus dan pelanggan tinggal mengaktifkan saja.
Wow, luar biasa. Kalau tadi untuk kuota internetnya saja cukup besar.
Lebih dari, maaf, maksimal 150 GB ya, Pak.
sampai dengan satu ratus lima puluh gb
150 GB. Ini mungkin.
Kalau kita pakai nggak habis-habis ceritanya gitu ya.
Ya.
Terus kalau misalkan kita ada kebutuhan tadi seperti nonton, itu semuanya kita nggak usah subscribe satu persatu.
Cuma cukup daftar di Halo Plus semuanya sudah bisa kita dapatkan seperti itu.
Betul, Mbak Diana.
Jadi di tahap awal ini Telkomsel akan memilihkan konten konten digital.
Seperti saya sampaikan tadi, ada Disney Hotstar, ada Amazon Prime maupun Video Platinum.
Pelanggan bisa mengecek melalui aplikasi MyTelkomsel.
Kemudian mengaktifkan pilihan pilihan tersebut.
Tapi banyak juga masyarakat yang masih mempertimbangkan nih Pak Wawid.
Kayaknya enakan prabayar deh.
Soalnya kalau pakai pasca bayar takut tiba-tiba kebobolan di billingnya.
Ini kira-kira apa manfaatnya di pasca bayar nih Pak?
Mungkin dulu banyak masyarakat yang masih khawatir.
Namun saat ini tidak perlu khawatir karena di layanan Telkomsel Halo.
Kita memiliki apa yang dikatakan sebagai credit limit.
Pelanggan bisa menentukan sendiri berapa kredit limit yang dikendaki.
Sehingga tagihannya tidak akan melebihi kredit limit tersebut ya.
Dan juga apa sih kelebihan pasca bayar dibandingkan prabayar?
Yang pasti nggak perlu repot-repot isi pulsa, Mbak Diana.
Jadi ketika habis di mana pun ya, pelanggan bisa membeli add on.
Dan nantinya pembayarannya akan ditagihkan melalui tagihan.
Nggak perlu khawatir nih ya buat masyarakat yang ingin beralih ke pasca bayar.
Mungkin selama ini kalau kita mau isi pulsa.
Aduh, pulsanya tiba-tiba habis padahal kita lagi urgent banget.
Kita masih harus pakai m banking atau misalkan kita mencari counter untuk membeli pulsa.
Tapi kalau ini enggak ya Pak?
Sudah langsung terisi.
Tapi kalau misalkan Anda was-was begitu ya.
Nanti jangan-jangan tagihannya besar sekali.
Nggak perlu khawatir juga karena ternyata harganya juga terjangkau.
100 ribu aja udah bisa di Pasha Bayar ya.
Dengan bundling tadi manfaat-manfaat yang tadi Bapak sampaikan.
Nah, ini kira-kira Pak.
Kenapa sih kita harus bermigrasi gitu ke Halo Plus, Pak?
Halo Plus memiliki beberapa kelebihan.
Pertama, varian paketnya sangat beragam.
Sehingga pelanggan bisa memilih sesuai dengan kebutuhannya.
Yang kedua adalah kuota internetnya bisa digunakan di seluruh jaringan.
Dan juga dapat digunakan untuk mengakses seluruh konten.

Untuk kuota telepon.
Dan SMS-nya juga dapat digunakan.
Untuk menghubungi seluruh operator di Indonesia.
Dan yang tidak kalah penting.
Bagi mereka pelanggan yang sering bepergian ke luar negeri.
Halo Plus juga sudah memberikan kuota roaming.
Jadi ketika tiba di luar negeri, pelanggan Halo Plus tidak perlu khawatir.
Oke, berarti artinya kalau kita untuk masalah jaringan ini bisa mengakses ke 3G, 4G, bahkan 5G ya Pak ya?
Sudah bisa, Pak.
Sudah bisa, luar biasa.
Oke, dan juga.
Untuk kalau kita pergi ke luar negeri biasanya kan kita harus daftar dulu ke Romex gitu ya.
Tapi kalau ini ketika kita harus keluar negeri, kita sudah bisa memiliki benefit begitu ya.
Baru nanti selanjutnya mendaftar ke Romex atau bagaimana?
Betul, Mbak Diana.
Jadi sebagian pelanggan itu biasanya mereka sudah tahu sebelum bepergian.
Mereka sudah membeli paket roaming Telkomsel yang dikatakan sebagai Romax ya.
Namun sebagian lagi mungkin karena fokusnya terhadap hal lain.
Mereka belum membeli dan ketika mendarat ya biasanya ada beberapa pelanggan khawatir nih.
Waduh, saya belum beli paket roaming.
Nah, Telkomsel Plus mencoba menjawab problem tersebut dengan memberikan kuota roaming pada pelanggan.
Karena itu sudah ada di dalam paket Halo Plus tersebut.
Jadi pelanggan tidak usah khawatir, mereka bisa menggunakan kuota yang ada untuk memberi kabar pada keluarga di rumah.
Dan selanjutnya mereka bisa.
Membeli paket Romax sehingga dapat traveling dengan nyaman.
Dengan nyaman, oke.
Pak, ini pastinya masyarakat juga ingin mengetahui bagaimana sih caranya bermigrasi begitu ya ke Halo Plus.
Dan siapa yang paling tepat untuk menggunakan Halo Plus?
Boleh ya Pak, nanti kita bahas di segmen selanjutnya.
Ya, siap Mbak Diana.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana karena Insider CNN Indonesia akan segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Masih bersama dengan Halo Plus dari Telkomsel.
Pastinya Anda saat ini penasaran kira-kira ketika Anda bermigrasi ke Halo Plus.
Anda bisa mendapatkan apa atau keuntungan apa yang bisa Anda peroleh.
Saya akan menjabarkannya untuk Anda.
Baik, untuk perihal connectivity, Anda bisa menikmati semua akses jaringan.

Anda juga bisa akan mendapatkan kuota telepon dan juga SMS ke semua operator.
Serta kuota roaming di 104 negara.
Dan untuk hiburan premium tanpa biaya, Halo Plus sudah termasuk layanan hiburan premium.
Dan Anda juga akan mendapatkan welcome point di sini.
Pelanggan yang beralih ke Halo Plus akan mendapatkan tambahan Telkomsel Point hingga

Kira-kira apa saja keuntungan pelanggan dalam menggunakan Halo Plus?
Kita akan uraikan satu persatu.
Benefit dari Halo Plus yang bisa Anda peroleh adalah.
Nikmati kuota internet yang berlaku di semua jaringan terbaik dari Telkomsel.
Baik 3G, 4G, dan juga 5G.
Dan juga akan ada kuota telepon dan juga SMS yang dapat digunakan tidak hanya ke Telkomsel.
Tapi ke semua operator dalam negeri.
Dan juga bagi Anda yang suka traveling ke luar negeri, Anda akan mendapatkan privilege yaitu roaming di ratusan

roaming di ratusan negara favorit
Dan untuk layanan hiburan premium,
Pelanggan Halo Plus akan mendapatkan layanan hiburan yang menarik tanpa biaya.
Dengan detail untuk paket Halo Plus di bawah 200 ribu.
Anda akan bisa mengakses Disney Plus Hotstar.
Dan paket Halo Plus 200.000 sampai 300.000.
Anda bisa mengakses Disney Plus Hotstar dan juga Prime Video Mobile.
Dan paket Halo Plus di atas 300.000 sampai 600.000.
Dan penawaran tambahan layanan ini dapat berubah sesuai dengan ketentuan Telkomsel.
Dan untuk layanan prioritas, Anda bisa merasakan layanan yang terbaik.
Untuk layanan digital self-service melalui website.
Dengan tampilan yang menarik sesuai dengan kebutuhan Anda.
Para pelanggan. Dan untuk welcome point, pelanggan Halo Plus juga akan mendapatkan tambahan Telkomsel Point.
Ketika paket Halo Plus telah aktif.
Dengan detail untuk paket Halo Plus senilai 100.000 sampai 199.000.
Anda akan mendapatkan 100 poin.
Paket Halo Plus 200.000 sampai 299.000 Anda akan mendapatkan 200 poin.
Paket Halo Plus 300.000 sampai 399.000, Anda akan memperoleh 300 poin.
Dan paket Halo Plus
rp tiga ratus sembilan puluh sembilan sampai rp empat ratus sembilan puluh sembilan
Poin yang akan Anda peroleh adalah 400 poin.
Dan juga untuk paket Halo Plus di atas 500.000 sampai paket Halo Plus di atas atau sama dengan 500.000.
Anda akan mendapatkan 500 poin.
Pak, tadi kita sudah melihat ada banyak sekali ya Pak.
Ternyata benefitnya di Halo Plus ini, Pak?
Tapi kira-kira nih Pak, sulit nggak sih Pak untuk migrasi begitu?
Atau mendaftar baru ke Halo Plus ini, Pak?
Gampang sekali, Mbak Diana.
Ya, jadi untuk pelanggan existing Telkomsel Halo.
Mereka bisa melakukan pindah paket ke Halo Plus melalui website.
URL-nya tsel.me/halomigrasi.
Dan juga melalui UMB dan bisa mendatangi Grapari kami.
Nah, kemudian untuk pelanggan yang belum jadi pelanggan Telkomsel.
Bisa juga bergabung untuk berlangganan Telkomsel Halo Plus.
Melalui website kami di tisel.me/daftarhalo.
Atau juga dapat menghubungi, mendatangi Grapari kami.
Dan untuk pelanggan prabayar.
Nah, pelanggan prabayar dapat juga.
Bergabung ke Halo Plus tanpa harus berubah nomornya.
Jadi nomornya masih tetap, Mbak Diana.
Caranya adalah bisa mengunjungi website tsel.me/migrasihalo.
Atau menggunakan aplikasi MyTelkomsel.
Ya, di sana nanti ada pilihannya dan pelanggan tinggal mengikuti instruksinya.
Sehingga dapat bermigrasi ke Halo Plus.
Dan tentu saja pelanggan dapat berkunjung ke.
Grapari untuk mendapatkan layanan pindah ke Halo Plus.
Artinya memang ini layanannya, servisnya sudah menyeluruh begitu ya Pak.
Kalau misalkan Anda mau dibantu cukup datang ke Grapari.
Tapi kalau misalkan Anda mau sendiri begitu ya Pak ya.
Berarti bisa dengan website ataupun melalui My Telkomsel.
Cuman cukup satu genggaman saja ya Pak ya?
Betul, Mbak Diana.
Jadi kami melihat kesibukan pelanggan ini kan pasti tinggi.
Jadi saat ini kami juga memberikan.
Layanan mandiri di mana pelanggan bisa melakukan sendiri.
Perpindahan ke Halo Plus.
Ya, baik pelanggan existing Halo maupun juga pelanggan prabayar.
Demikian juga untuk masyarakat yang belum menjadi pelanggan Telkomsel.
Ingin berlangganan Halo Plus dapat melakukan secara mandiri melalui website kami.
Ini kayaknya ada satu lagi nih Pak, privilege yang juga diberikan oleh Halo Plus.
Saya juga membaca bahwa ternyata di sini masyarakat yang akan bergabung ke Halo Plus.
Bisa memilih nomornya sendiri.
Ini benar atau tidak saya klarifikasi nih Bapak.
Betul sekali, Mbak Diana.
Jadi nanti di website kami pelanggan bisa mencoba mencari empat digit yang diinginkan.
Bila nomor tersebut ada, maka pelanggan bisa memilih.
Wow, luar biasa sekali.
Jadi bisa disesuaikan dengan mungkin tanggal lahir kita, tanggal jadian mungkin ya Pak ya.
Tapi jangan sampai PIN ATM nih Pak.
Jangan, jangan, jangan.
Dan Pak ini.
Mungkin banyak sekali yang pengguna Telkomsel yang sudah lama begitu ya Pak.
Itu juga sudah memiliki poin.
Pastinya mereka penasaran ini.
Jangan-jangan kalau misalkan nanti migrasi ke Halo Plus poinnya hilang.
Tidak perlu khawatir, Mbak Diana.
Jadi poin yang sudah ada.
Sebenarnya akan tetap.
Bahkan kami akan menambahkan melalui welcome point.
Jadi nantinya setelah menjadi bagian dari Halo Plus.
Pelanggan akan tetap mendapatkan poin yang sudah ada sebelumnya.
Ditambah welcome point.
Bisa pelanggan dapatkan sampai dengan 500 poin.
Oke, artinya diakumulasikan begitu ya Pak ya.
Betul, Mbak Diana.
Nah, kira-kira ini poin-poin yang sudah terkumpul.
Bisa digunakan untuk apa saja nih, Pak?
Nah, banyak sekali, Mbak Diana.
Karena kami memiliki lebih kerjasama dengan.
Lebih dari 800 merchant.
Sehingga pelanggan bisa menukarkan.
Dengan berbagai macam voucher diskon ya.
Pelanggan bisa menggunakan poinnya.
Untuk ditukarkan dengan kuota data.
Namun ada lagi nih, Mbak Diana.
Karena sekarang bulan Desember.
Kita mendekati akhir tahun.
Telkomsel selalu mengadakan program undian akhir tahun.
Makanya Mbak Diana jangan lupa.
Untuk menukarkan poinnya.
Menjadi poin undian.
Siapa tahu ya kan dapat grand prize-nya.
Di akhir tahun ya Pak.
Oke, jadi ini mungkin kita biasanya juga kurang mencermati nih Pak.
Kalau kita membeli pulsa gitu.
Kalau Telkomsel ternyata ini ada benefit lagi.
Itu diberikan poin begitu ya Pak ya?
Dan kalau misalkan kita melihat di aplikasi MyTelkomsel itu.
Ternyata itu bisa di redeem begitu ya.
Oke, kalau ini bisa di-redeem untuk apa saja nih, Pak?
Kira-kira apakah kuliner kah?
Atau mungkin traveling mungkin ini akhir tahun, Pak?
Ya, banyak voucher diskon yang kami sediakan.
Seperti tadi Mbak Diana.
delapan ratus ya pak ya merchannya
Ada kuliner, ada juga voucher diskon traveling ya.
Ada juga voucher diskon lainnya.
Jadi pelanggan tinggal memilih, Mbak Diana.
Wow, luar biasa.
kalau tadi dapat lima ratus poin saja mungkin sudah bisa dapat diskon kuliner kan
nah kita bisa menggunakan poin poin itu
Dapat diskon kuliner ke beberapa tempat nih kayaknya Pak.
Karena kalau saya ngeliat penukaran poinnya itu cukup kecil kok ya.
Sekitar 5-10 poin saja udah bisa dapat potongan 25.000 begitu ya.
Luar biasa sekali.
Nah, Pak, kira-kira kalau dari masyarakat yang ingin menukarkan poin-poin tersebut.
Apakah harus ke Grapari ataukah bisa cukup melalui MyTelkomsel atau bagaimana?
Pelanggan bisa melakukan tukar poin ini secara mandiri.
Ya, melalui aplikasi MyTelkomsel.
Melalui aplikasi tersebut, pelanggan bisa langsung memilih voucher apa yang ingin di-redeem oleh pelanggan.
Jadi pelanggan tidak usah khawatir, tidak akan bingung.
Karena sangat mudah sekali prosesnya.
Oke, kalau misalkan tidak mau di redeem bisa ikut undian begitu ya Pak ya?
Bisa ikut undian ya.
Namun harus segera karena poin di tahun 2022 akan berlaku.
Sampai 31 Desember 2000.
Sehingga pelanggan jangan lupa untuk segera menukarkan poinnya.
Atau untuk mengikuti undian akhir tahun Telkomsel.
Jadi akumulasinya adalah dari awal Januari sampai akhir Desember begitu ya Pak ya.
Jadi mungkin untuk poin-poin yang masih tersisa bisa langsung diikutkan undian begitu ya Pak ya.
Di akhir tahun ini barangkali begitu bisa menang grand prize dari Telkomsel.
amin mbak diana
Mbak Diana.
Saya ingin membahas dengan Bapak di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa, jangan ke mana-mana.
CNN Insiders akan segera kembali sesaat lagi.
Pak Wawi, tadi kita sudah membedah apa saja benefit, manfaat, keuntungan begitu ya Pak, yang bisa diterima oleh masyarakat.
Dan juga tadi ternyata migrasinya mudah sekali begitu dengan banyak sekali manfaat yang bisa diperoleh.
Mbak Diana, saat ini jumlah pelanggan pasca bayar Telkomsel Halo di Telkomsel itu ada sekitar 3,5 juta.
Oleh karena itu saya berharap habis ini Mbak Diana bisa join menjadi Bertambah ya Pak, jadi 150.
Oke, siap siap, Pak.
Ya, ini memang baru 2 bulan saja sudah 150.
lima puluh ribu karena melihat benefitnya banyak sekali begitu ya pak ya
Dan mereka yang membutuhkan katakanlah praktis, tidak perlu.
Kalau pelanggan prabayar, mereka kan kalau kuotanya sudah habis, mereka harus isi ulang gitu ya.
Nah, untuk pelanggan pasca bayar, mereka tidak perlu repot ya.
Karena selain kuotanya yang sudah besar yang kita berikan.
Kalaupun kuotanya habis, pelanggan bisa melakukan pembelian add on kuota data atau telepon SMS.
Dan nantinya pembayarannya.
Akan ditagihkan melalui tagihan Telkomsel Halo.
Jadi pelanggan tidak usah repot-repot gitu ya.
Inilah fleksibilitas yang kita berikan.
Dan kalau kita melihat saat ini ternyata anak muda, terutama mereka yang pencari pekerjaan pertama kali gitu.
Sudah sangat menuntut layanan layanan seperti yang kami berikan di Telkomsel Halo. Ya.
Jadi saat ini Telkomsel Halo selain tadi saya sampaikan.
Menyasar mereka yang sudah mapan secara ekonomi.
Kami juga menyasar mereka mereka yang membutuhkan fleksibilitas.
Yang membutuhkan layanan terbaik ya.
Nah, inilah yang kami coba sasar untuk Telkomsel Halo Plus.
Iya, Pak, memang kalau kita melihat secara perekonomian di Indonesia ini.
Ternyata salah satu roda penggeraknya juga adalah talenta-talenta digital gitu.
Yang pastinya mereka itu membutuhkan akses internet yang lancar, kuota yang cukup besar.
Dan ternyata Haloplus ini juga bisa mendukung itu semua ya Pak ya?
Jadi di Halo Plus ini kita berencana ke depan seperti saya sampaikan.
Menyangkut layanan digital lifestyle, kita akan memperbanyak katalognya, Mbak Diana.
Nah, ini akan kita lakukan.
Melalui kerjasama dengan para katakanlah content provider ya.
Dan bukan saja mereka yang content provider di luar negeri.
Tapi juga para content provider di Indonesia.
Seperti apa itu, Pak?
Nah, salah satunya kalau bisa sampaikan, kebetulan Telkomsel saat ini sedang mengembangkan.
Katakanlah semacam startup, ada Vita, ada Kunci ya.
Kita bergerak di gaya hidup sehat.
Kunci, bergerak di bidang edutainment.
Nantinya ke depan kita akan menyediakan paket-paket Vita dan Kunci ini.
Menjadi bagian dari digital lifestyle yang akan ada di Halo Plus.
Wow, luar biasa. Berarti ini menjadi wadah kreativitas juga untuk masyarakat Indonesia ya, Pak.
Selain juga tadi benefit dari kuota dan juga dari poin-poin yang disampaikan tadi begitu.
Betul, Mbak Diana. Jadi ini adalah bagian dari komitmen Telkomsel bagaimana.
Membangun negeri terutama dari sisi digitalisasi.
Oke, Pak Wamid, kalau misalkan kita join nih ke Halo Plus, tadi kan bundlingnya itu kita bisa mendapatkan free access begitu ya.
Nah, kira-kira nanti akan ada opsi yang lebih banyak lagi nih Pak untuk pengembangan dari Halo Plus atau bagaimana rencana ke depannya?
Tentu saja Mbak Diana, jadi rencana kami ke depan, kami akan buat satu katalog digital.
Di mana pelanggan bisa mendapat pilihan bukan saja pilihan video, namun juga bisa games, bisa music.
Dan juga kami berencana juga memberikan layanan security kepada pelanggan serta juga seperti edutainment kepada pelanggan.
Jadi pilihannya akan banyak dan pelanggan memiliki fleksibilitas memilih sesuai dengan kebutuhan mereka.
Jadi bisa di customize sesuai dengan kebutuhan setiap pengguna begitu ya Pak ya?
Betul sekali, Mbak Diana, itu adalah roadmap kami depan seperti itu.
Wow, luar biasa karena memang setiap customer pasti memiliki kebutuhan yang berbeda begitu ya Pak ya.
Dan ini akhirnya bisa disesuaikan dengan kebutuhan kita untuk menunjang gaya hidup dan juga kebutuhan kita sehari-hari.
Pak, ini ada juga nggak sih Pak special partnership begitu yang saat ini digagas oleh Halo Plus?
Halo Plus memiliki banyak partnership sebenarnya, Mbak Diana ya.
Salah satunya Telkomsel itu memiliki partnership dengan iPhone ya.
Seperti kita ketahui, baru saja versi terbaru iPhone diluncurkan, iPhone 14.
Dan Telkomsel adalah partner iPhone di Indonesia, sehingga bila pelanggan khususnya mereka yang menggunakan produk iPhone.
Mereka akan mendapatkan manfaat di mana performance-nya akan menjadi yang terbaik.
Karena Telkomsel dalam kerjasamanya dengan iPhone sudah melakukan berbagai integrasi di sisi backbone kita ya dengan iPhone.
Itulah wujud kami melalui partnership ingin memberikan yang terbaik untuk pelanggan kami.
Jadi apakah salah satu advantage yang bisa didapat ini adalah akses ke 5G atau bagaimana?
Betul. Jadi perangkat iPhone yang sudah mendukung.

Bila digunakan di jaringan Telkomsel, maka performance-nya akan yang maksimal.
Karena sudah dipastikan terlebih dahulu sudah ada uji dan integrasi antara Telkomsel dengan iPhone.
Baik, Pak Wawit, menarik sekali apa yang penawaran-penawaran yang diberikan oleh Halo Plus.
Pak, boleh dong Pak diberikan ini kira-kira komitmen dari Telkomsel untuk membangun masyarakat Indonesia dan juga pelanggan-pelanggannya seperti apa Pak?
Yang sekaligus menjadi closing statement.
Terima kasih, Mbak Diana.
Telkomsel sebagai operator terbesar di Indonesia selalu berkomitmen untuk memberikan yang terbaik bagi masyarakat dan juga bangsa Indonesia.
Saat ini Telkomsel fokus untuk membangun tiga pilar digital.
Pertama adalah digital connectivity.
Yang kedua adalah digital platform.
Dan yang ketiga adalah the digital service ya.
Melalui pembangunan digitalisasi ini.
Semoga bisa berkontribusi terhadap kemajuan Indonesia.
Untuk closing statement kalau boleh nih Mbak Diana.
Saya ingin mengajak masyarakat ya.
Apakah yang sudah menjadi bagian dari pelanggan Telkomsel maupun yang belum.
Silahkan untuk bergabung dengan produk Halo Plus.
Kami tunggu bisa mengunjungi website kami maupun datang ke Grapari terdekat.
Lagi begitu ya Pak ya.
Karena melihat akses migrasinya cukup mudah dan juga advantage-nya sangat banyak sekali.
Lebih efisien biaya, efisien waktu juga begitu ya Pak.
Betul, Mbak Diana.
Baik, Pak Pawit, terima kasih banyak atas waktunya bersama CNN Insiders.
Semoga semakin banyak ya Pak ya masyarakat yang akhirnya bermigrasi ke Halo Plus ini.
Dan juga bisa memberikan manfaat yang lebih banyak untuk mendukung pembangunan atau pemulihan ekonomi Indonesia.
terima kasih banyak
terima kasih mbak diana

terima kasih pak
Dan demikian perbincangan kita dengan Bapak Bernadus Wahyu Wijayanto selaku Vice President.
Atas kehadirannya di CNN Indonesia, kami ucapkan terima kasih.
Dan demikian CNN Indonesia.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.